Tingginya curah hujan dalam beberapa hari terakhir menyebabkan Sungai Bengawan Solo di wilayah Jawa Timur meluap ke permukiman warga.
Ratusan rumah, jalan, dan areal persawahan di Kabupaten Tuban serta Bojonegoro terendam banjir setinggi 50 cm.
Air menggenangi Kelurahan Ledokwetan, Kecamatan Kota, Kabupaten Bojonegoro pada Sabtu pagi.
Permukiman penduduk yang berada di bantaran Sungai Bengawan Solo ini terendam banjir setinggi sekitar 50 cm.
Tidak hanya merendam jalan-jalan desa, banjir juga menggenangi rumah-rumah warga dan sawah.
Warga pun berusaha memindahkan barang mereka ke tempat yang lebih aman.
50. 50 cm ya. 50 ya, tinggal melihat rendah tingginya dari masing-masing wilayah. Yang kemasukan air ada berapa rumah, Pak, kira-kira? Ini kurang lebih kalau seluruh di wilayah Ledok Wetan, khususnya di Jalan Kapten Ramli, mulai RT 7, RT 4, RT 2, RT 3, kurang lebih sementara ini laporan yang kami terima sekitar 25-an. 25 rumah ya, Pak. Kita cek lagi perkembangannya.
Yang korban yang kemasukan air itu apa tidak diungsikan, Pak?
Ya, sementara ini mereka sudah mengungsikan, mengamankan barang-barangnya sesuai dengan apa yang diarahkan.
Kondisi serupa juga terjadi di desa yang berada di daerah aliran Bengawan Solo di wilayah Kabupaten Tuban dan Bojonegoro.
Namun warga enggan mengungsi.
Mereka memilih bertahan di rumah sambil menjaga barang berharga mereka.
Sementara itu pada Sabtu pagi, tinggi muka air Sungai Bengawan Solo masih terus naik.
Statusnya pun telah masuk siaga 2. Dion Fajar Arya.